Gempa berkekuatan 5,4 skala Richter mengguncang Tasikmalaya, Jawa Barat Senin dini hari.
Selain menyebabkan 52 rumah warga rusak, gempa membuat 4 rumah ibadah dan sarana pendidikan rusak parah.
Berdasarkan data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah,
Sedikitnya 52 rumah di dua kecamatan di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Terkena dampak gempa berkekuatan 5,4 skala Richter Senin dini hari 24 April.
Rumah di Desa Neglasari, Kecamatan Salawu,
Dan 7 rumah di Desa Puspamukti Cigalontang mengalami kerusakan.
Sementara itu, 12 rumah warga di Kampung Pawitan Neglasari rusak parah hingga nyaris ambruk.
Untuk sampai hari ini 52.
Yang terdekat dari Kecamatan Cigalontang sama Salau. Yang paling
Banyak Salau ini 45 rumah yang terdampak itu. Rusak parah berapa? Rusak parah baru terdata itu 12 di Salau itu, rusak berat itu, sisanya ringan itu.
kemudian juga fasilitas sana umum ini masjid ini udah rusak berat ini tidak bisa dipakai lagi

Pada dini hari itu pun membuat korban tidak sempat menyelamatkan harta bendanya.
Korban yang sedang tertidur lelap langsung berlari keluar rumah saat guncangan keras terjadi selama hampir 40 detik.
Semalam jam 1 lagi tidur pulas, ada gempa, langsung bawa anak, langsung lari.
Ada mati lampu, udah nggak tahu lagi apa-apa, cuman pas nyala udah berantakan rumah.
Keluar rumah berarti malam itu?
Iya, langsung keluar rumah turun, takut gak deket genteng karena takut jatuh ketinggalan genteng.
Tapi nggak ada korban teh?
Nggak ada, cuman katanya di RT sebelah ada yang berdarah.
Kena, iya, kena batu bata.
Selain mengakibatkan 52 rumah warga rusak, gempa merusak 4 rumah ibadah dan fasilitas pendidikan.
Seluruh dinding Masjid An-Nur di Kabupaten Cikeusik, Neglasari misalnya, retak dan nyaris ambruk.
Para korban terpaksa mengungsi ke rumah kerabat karena kondisi rumah yang tidak layak huni.
Deden Rahardian, Tasikmalaya.
Tiga orang mengalami luka akibat gempa berkekuatan 5,4 skala Richter yang mengguncang Tasikmalaya, Jawa Barat, Senin dini hari tadi.
Selain menyebabkan 52 rumah serta 4 masjid rusak, guncangan gempa juga menyebabkan 3 orang warga terluka.
Masing-masing korban adalah Diah, Sumiawati, dan Pradipta, bayi berusia 8 bulan.
Ketiganya merupakan warga Cikesik, Neglasari, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Aparat pemerintah daerah telah mendatangi lokasi kejadian untuk mendata.
Jumlah korban terdampak.
Pemerintah daerah berencana untuk merelokasi warga yang tinggal di Kampung Pawitan Neglasari karena kontur tanah yang labil dan rawan terhadap gempa.
Kita tersambung dengan Deden Rahadian di Tasikmalaya.
Selamat siang, Deden.
Saat ini seperti apa kondisi terakhir pasca gempa di sana?
Hingga Senin siang ini jumlah rumah yang terdampak oleh gempa berskala 5,4 skala Richter yang terjadi Senin dini hari tadi.
Jika siang tadi memang masih 45 rumah yang khusus ada di Kecamatan Talaud ini.
Ternyata sampai pukul 3 sore ini jumlah rumah yang mengalami kerusakan berat, sedang hingga ringan itu bertambah menjadi 140 rumah.
Di antaranya 8 tempat ibadah.
Masjid mengalami kerusakan cukup parah.
Dan sampai sore ini proses evakuasi terhadap reruntuhan material rumah terus dilakukan oleh petugas TNI, kepolisian, dibantu warga sekitar dan juga dari petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Tasikmalaya.
Sudah ada 140 rumah yang rusak parah begitu, dan sementara itu bagaimana dengan warga?
Di mana para warga ini kemudian dievakuasi atau
Dan seperti apa kondisinya?
Baik, saya klarifikasi, yang 140 rumah itu secara total, yang rusak berat memang hanya 4 rumah saja.
Dan itu nyaris ambruk, sementara sisanya rusak sedang dan rusak ringan.
Sejauh ini masyarakat lebih memilih berada di luar rumah karena tadi sekitar pukul 13 siang sempat terjadi goncangan sedikit di lokasi.
Namun tidak bisa dipastikan itu apa memang gempa susulan atau karena pergeseran dari tanah.
Yang memang terus bergerak.
Dan itu sempat membuat warga di sekitar ketakutan.
Dan mereka sampai saat ini memilih berada di luar rumah.
Dan rencananya pihak Desa Neglasari akan menyediakan tempat untuk warga yang berada di Kampung Pawitan.
Terutama yang memang paling banyak mengalami kerusakan untuk mengungsi di areal Desa Neglasari.
Kapan tempat pengungsian ini bisa ditempati?
Apakah saat ini juga sudah bisa para warga tersebut diungsikan begitu?
Karena mengingat pastinya ada beberapa gempa susulan yang terjadi di sana.
Sejauh ini pihak desa tidak membangun tenda.
Karena memang di desa ada aula yang bisa dimanfaatkan untuk para pengungsi untuk sekedar tidur atau istirahat.
Dan pihak desa sendiri sudah melakukan patroli, akan menyediakan patroli maksud kami.
Untuk berjaga saat malam hari ketika para warga memang sudah berada di pengungsian.
Dan seperti harus diketahui juga bahwa.
Lokasi terdampak bencana gempa ini memang berada dekat dengan kampung adat Kampung Naga.
Tetapi karena rumah yang berada di Kampung Adat Naga ini terbuat dari panggung.
Jadi tidak terjadi kerusakan yang berarti di kawasan tersebut.
Meskipun 140 rumah tadi yang rusak berat ini hanya ada 4 rumah begitu.
Namun pastinya warga di sana juga mengalami shock ataupun ketakutan.
Akan terjadinya gempa.
Susulan. Kemudian seperti apa ke depannya?
Apakah nanti akan ada perbaikan dari rumah-rumah tersebut atau seperti apa?
Karena di samping menyebabkan kerusakan yang begitu berarti.
Ada juga 3 warga yang memang terdampak.
Ada yang mengalami kaki terkilir.
Kemudian juga ada balita yang kepalanya terkena kerikil dari material bangunan.
Lokasi di sini selain rawan gempa juga.
Rawan longsor ketika hujan deras.
Dan pemerintah desa sudah meminta kepada Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Tasikmalaya.
Khusus ada sekitar 13 warga yang berada di Kampung Pawitan untuk direlokasi.
Karena lokasi perkampungan ini berada di perbukitan.
Kemudian dengan kontur tanah yang memang sangat labil dan sangat rawan sekali.
Terjadi longsor dan gempa begitu, Nabila.
Baik, jadi rencana relokasi ini kapan akan dilaksanakan?
Sejauh ini saya tadi sempat berbincang dengan
Kabid apa namanya?
Badan Penanggulangan Bencana Daerah yang menyatakan bahwa secepatnya.
Korban gempa ini akan direlokasi.
Mengingat mereka juga sudah tidak nyaman lagi tinggal di perkampungan.
Yang sewaktu-waktu tanahnya bisa amblas.
Kemudian rumah mereka juga bisa ikut ambruk begitu.
Dan pemerintah daerah belum bisa memastikan.
Kapan warga ini bisa dipindahkan.
Namun pihak desa mengaku akan menyediakan lahan.
Membantu untuk proses relokasi itu sehingga warga benar-benar aman dari bencana.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Deden Rahadian dari Tasikmalaya, Jawa Barat.